Pemerintah mengupayakan dua strategi agar petani lokal kembali menanam kedelai.
Yaitu lewat pencarian bibit varietas yang lebih unggul serta penetapan harga beli.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo menjelaskan rendahnya volume produksi per hektar kedelai.
Membuat mayoritas petani lokal meninggalkan kedelai dan lebih memilih menanam jagung.
Mentan menjelaskan selama ini kedelai hanya menghasilkan 1,5 hingga 2 juta ton per hektar.
Pemerintah akan mencari varietas kedelai yang lebih baik dengan target produksi 3-4 ton per hektar.
Syahrul menjelaskan bila diperlukan pemerintah akan menggunakan bibit produk rekayasa genetik.
Atau Genetically Modified Organism ataupun bibit impor.
Rendahnya volume produksi per hektar menjadi alasan petani lokal beralih menanam jagung.
Sehingga pemenuhan kedelai nasional lebih dari 90% disokong dari impor.
Itu karena selama ini petani lebih tertarik menanam jagung.
Karena harga jagung sama dengan harga kedelai 5.000, kurang lebih 5.000.
Sementara kalau jagung dia per hektarnya 6-7 ton. Sementara kedelai cuma 1,5 juta ton.
Oleh karena itu kedelai di luar lebih murah, seperti itulah.
Tetapi kemudian Bapak Presiden tadi perintahnya rakyat dapat apa kira-kira.
Begitu.
Oleh karena itu Bapak Presiden mengatakan, oke, impor memang harus dilakukan.
Tapi sepanjang bisa ditanam maksimal, maka tanam sebanyak-banyaknya dan beli yang ditanam oleh rakyat.
Tentukan harganya agar rakyat bisa kembali tertarik menanam.